Kabar baik lainnya, emas dipersembahkan kembali tim panjat tebing Indonesia.
Tampil di nomor estafet, tim putra maupun putri berhasil menjadi yang tercepat.
Sementara itu, tim voli pantai putri Indonesia berhasil menyumbangkan medali perunggu.
Tim panjat tebing Indonesia kembali berhasil menyumbangkan emas pada hari ke-9 Asian Games.
2018. Dua emas yang disumbangkan tim panjat tebing Indonesia diraih lewat nomor estafet putra dan putri.
Tim estafet putra Indonesia berhasil menempatkan dua tim di babak final.
Kuartet Muhammad Hinayah, Rindi Sufrianto, Abu Zarlulianto, dan Frederick Leonardo.
Berhasil mengungguli Aspar Jailolo dan kawan-kawan di babak final.
Apa ya, kita dari awal sama pelatih pun juga kalau bisa memang ditargetkan untuk Indonesian All Final.
Siapa pun pemenangnya itu Indonesia A atau Indonesia B, kita tetap satu Indonesia dan tujuannya untuk ke depan yang jelas.
Kalau kita bisa berprestasi dan mendapatkan emas, pasti untuk ke depannya, untuk next ke arah Olimpiade pun kita bisa lebih baik lagi.
Karena kita masih banyak waktu untuk itu semua.
Sedangkan tim putri Indonesia yang beranggotakan Aris Susanti Rahayu, Puji Lestari Rajia, dan Fitriani.
Berhasil mengalahkan tim putri Tiongkok di babak final.
Dengan tambahan dua emas ini,
Tim panjat tebing Indonesia total telah menyumbangkan 3 medali emas.
Setelah atlet Susanti Rahayu meraih emas di nomor speed putri.
Sementara itu, raihan perunggu berhasil dipersembahkan tim voli pantai putri Indonesia.
Setelah gagal mencapai final usai takluk dari Tiongkok di babak semifinal.
Dita Juliana dan Putu Dini Jasita Utami berhasil mengalahkan Kazakhstan pada perebutan medali perunggu.
Lita dan Dini berhasil menang dua set langsung, 21-11 dan 21.